Bapak pemilik hotel ini.
Benar saya bisa kerja di sini itu karena referensi Bapak?
Baik, kalau gitu saya mengundurkan diri.
Saya mau kamu tetap kerja di sini.
Saya nggak mau terus-terusan ribut sama ibu.
Tangan saya, Pak.
Tapi saya minta kamu tetap kerja di sini.
Kamu gak lupa kan surat kontrak yang udah kamu tanda tanganin?
Di surat itu disebutkan, Nay.
Kalau kamu nggak boleh mengundurkan diri tanpa persetujuan manajemen.
Kalau kamu tetap mengundurkan diri, Nay.
Bakal ada tuntutan.

Saya udah bicara sama mama saya kok.
Dan mama setuju untuk kamu tetap kerja di restoran.
Jadi kamu gak usah khawatir lagi ya.
Saya ada urusan penting.
Nanti kita bicara lagi.
Aku harus gimana?
Kalau aku bertahan di sini, aku gak enak sama Bu Ajeng.
Tapi kalau aku keluar, aku takut dituntut.
Kenapa kamu ada di sini?
kamu ada di sini
Kalau kamu mau kerja dan bertahan, harusnya kamu kerja yang benar.
Bukannya sedih-sedih gak jelas begitu.
Kamu kerja di bagian pantry, kan?
Baik, Bu. Permisi.
Aku jadi penasaran.
Sebagus apa sih kerjanya perempuan itu?
Bagaimana? Kamu udah siap untuk kerja lagi?
Kerjanya lelet amat sih.
Ya gimana mau

Maaf, Bu, saya mau nyelesain pekerjaan dulu.
Ya iyalah, itu kan tugas kamu. Kamu juga butuh pekerjaan.
Saya heran. Kamu itu sebenarnya nggak ada pantes-pantesnya loh kerja di sini.
Tapi kenapa ya anak saya bisa kasih kesempatan kamu untuk kerja di sini?
Ya Allah, kuatkanlah hati hambamu ini.
Kerja yang bener.
Ya.
jangan sampai kalian kenapa napa
bening aku pergi ya
Jagain aku. Jagain Wati Bening dan teman-teman.

Bening sama-sama.
Kalian harus jaga diri.
Jangan sampai kalian.

Kamu.